Pemilu 2019 mungkin merupakan pemilu paling rumit.
Karena setiap pemilih akan mendapatkan 5 kertas.
Dengan ratusan nama calon yang harus dipilih.
Mencermati hal itu, sebuah website yang berisi informasi terkait pemilu.
Termasuk meliputi informasi calon legislatif dibuat untuk memudahkan para pemilih.
Inilah salah satu fitur yang terdapat dalam website pintarmemilih.id.
Video singkat ini menjelaskan serba-serbi pemilu secara sederhana.
Ya, menyederhanakan informasi memang menjadi pekerjaan rumah besar.
Bagi Komisi Pemilihan Umum pada pemilu 2000.
Mungkin banyak yang belum mengetahui bahwa pada tanggal 17 April nanti,
Kita akan memilih secara serentak presiden, wakil presiden,
Sekaligus calon legislatif dari tingkat DPR hingga DPRD tingkat 2.
Melihat hal itu, Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi, Perludem,
Membuat inisiatif.
Sosialisasi pemilu lewat bantuan teknologi.
Ya, kita inisiatif bikin mengawinkan antara pemilu dan teknologi itu sejak 2014.
Jadi kita bikin mendigitalisasi semua datanya KPU.
Yang KPU juga sudah mulai di 2014 membuka datanya.
Tapi belum dalam format data terbuka gitu.
Jadi kami mendigitalisasi data itu.
Terus kemudian mengconvert data itu menjadi bentuk API.
Yang menjadi bahan bakar gitu ya, buat bahan baku bagi teman-teman developer untuk bikin apps.
Jadi kita memang ngajak teman-teman developer dengan menyediakan API.
Untuk berpartisipasi di pemilu.
Hasilnya ya beberapa apps, beberapa web yang emang memudahkan pemilih.
Untuk bagaimana dia mengetahui calon-calonnya.
Pemilunya kayak gimana dalam bentuk yang lebih digital friendly itu.
Dalam bentuk games, segala macam gitu.
Pintarmemilih.id adalah sebuah website sosialisasi pemilu hasil kerjasama KPU.
Perludem, Google, Cek Fakta, dan Kok Bisa.
Tampilan antarmuka pintarmemilih.id dibuat sederhana sehingga mudah digunakan.
Cukup mengetik daerah tempat kita memilih.
Maka kita dapat melihat semua data caleg di daerah kita lengkap.
Dengan motivasi kandidat mencalonkan diri.
Ada juga fitur pelaporan ke Bawaslu.
Jika kita menemukan indikasi hoax dan ujaran.
Selain data berbentuk tulisan, pintarmemilih.id juga menyediakan konten video.
Menurut Gerald Bastian dari Kok Bisa,
Dan perilaku dari anak muda zaman now lebih senang menonton video.
Kalau mayoritas sih ke yang muda.
Karena jujur ya, yang muda itu justru melontarkan pertanyaan-pertanyaan yang sebenarnya.
Kalau menurut kita mungkin, oh ini kok masa nggak tahu sih.
tapi kan orang juga tahu
Nggak boleh takut untuk bertanya.
ini kan pertanyaan pertanyaan yang kayak tadi
Yang kayak misalkan apa itu caleg.
Terus kenapa sih kita memilih
Bahkan ada anak muda yang nggak tahu.
Milih itu tanggal berapa?
Jadi dari hal-hal itu kita bikinin videonya.
Karena anak muda sekarang mungkin lebih banyak nonton.
Dan kita bikinin short video yang ngejelasin hal-hal tentang pemilu.
Dalam waktu 1 menit.
Sayangnya, rencana pengembangan website pintarmemilih.id ini
Tidak sampai pada tahap pengawasan hasil pemilu.
Padahal di zaman yang semakin canggih seperti sekarang,
Potensi serangan cyber juga semakin meningkat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.